Gempa yang mengguncang Lombok tidak hanya menyebabkan kerusakan bangunan dan menimbulkan korban jiwa,
Tetapi juga menyisakan trauma bagi anak-anak.
Di tengah gempa yang belum diprediksi, beberapa relawan berinisiatif memberi bantuan trauma healing.
Erinda Niken, relawan sekaligus pengungsi di Posko Lapangan Rembiga, Kota Mataram.
Berinisiatif mengadakan permainan untuk anak-anak di pengungsian untuk mengurangi trauma bencana.
Bermain dan memberi pemahaman tentang gempa membuat mantan wartawan ini dikenal anak-anak di pengungsian. Satu, karena jujur aja kita trauma, saya juga pun merasakan ikut trauma, merasakan apa yang saya rasakan, paling tidak kita bisa berbagi kepada pengungsi-pengungsi yang lain yang ada di sini.
Menghilangkan sedikit tidak rasa trauma yang dia miliki saat ini. Sedangkan kita tahu sendiri BMKG itu sudah memberikan keputusan bahwa tidak akan ada gempa besar lagi.
Tapi rasa trauma yang mereka miliki, yang mereka alami saat ini memang masih ada gitu.
Jadi tidak pernah, mungkin sulit bagi mereka, tapi kalau mereka tidak coba, bagaimana gitu.
Tidak selamanya mereka tinggal di pengungsian.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Raff Raff Kahfi di Posko Lapangan Rembiga, Kota Mataram, Nusa Tenggara Barat.
Raff Raff. Raff Raff, tentunya kita sama-sama tahu bahwa gempa ini menyisakan trauma begitu bagi anak-anak.
Lalu sejauh ini apa saja yang tengah dan sudah diberikan dalam penyembuhan trauma bagi anak-anak korban gempa Lombok di sana?
Ya, betul sekali, Nisa.
Bahwa seharusnya sesuai dengan keputusan Gubernur NTB bahwa dari tanggal 26 Agustus 2018 sampai dengan 26 September 2018 ini merupakan masa transisi.
Di mana dari darurat transisi menuju ke pemulihan jika seandainya tidak akan ada lagi gempa yang terjadi di Pulau Lombok begitu.
Namun ternyata kemarin sekitar pukul 10.30 waktu Indonesia Tengah, gempa kembali mengguncang di arah barat daya Kota Lombok sejauh 23 km.
Dan ini membuat masyarakat kembali merasakan trauma begitu dan tidak berani untuk kembali membangun rumahnya.
Sampai menunggu benar-benar keadaan benar-benar pulih.
Mereka juga pada siang hari mereka kembali ke rumah mereka untuk memunguti istilahnya barang-barang yang seandainya bisa mereka manfaatkan kembali.
Dan pada malam hari mereka kembali ke tenda-tenda pengungsian.
Beberapa relawan dan juga pengungsi di sini juga berinisiatif agar memberikan semacam bentuk edukasi permainan untuk melupakan trauma tersebut seharusnya.
Sehingga seandainya gempa tersebut tidak terjadi lagi. Namun
Sehingga itu bisa memunculkan kembali trauma.
Namun selain memberikan terapi istilahnya trauma healing, dari beberapa titik yang saya amati selama saya berada di Mataram dan juga di Kabupaten Lombok Utara.
Proses pembersihan, kemudian juga bantuan membersihkan puing-puing bangunan dan juga distribusi logistik memang sudah saat ini berjalan begitu.
Gubernur Nusa Tenggara Barat juga mengatakan bahwa sesuai dengan setelah pertemuan dengan
Beberapa pihak terkait termasuk dengan Kementerian Koordinator Pemberdayaan Manusia dan juga Kebudayaan Puan Maharani.
Bahwa nantinya para korban ini akan diberikan bantuan senilai 50 juta rupiah ini.
Nisa dan juga pemirsa, bukan merupakan ganti rugi, namun merupakan sekedar bantuan saja agar para pengungsi yang rumahnya terdampak gempa dan hancur ini bisa membangun dan merehab kembali rumah mereka.

Uang tersebut tidak langsung bisa dihabiskan begitu.
Dan dari penjelasan Gubernur NTB sendiri mengatakan bahwa dari 20 ribu data pengungsi yang sudah terverifikasi, dana bantuan 50 juta ini baru 5.000 yang disalurkan ke rekening mereka masing-masing.
Dan diharapkan para pengungsi ini dapat memanfaatkan dana mereka dengan baik.
Nisa. Ya, lalu bagaimana terkait
Dengan situasi di tempat Anda melaporkan sendiri, bagaimanakah kondisi pengungsi di sana saat ini?
Khususnya juga anak-anak yang kita ketahui juga pastinya banyak sekali dampak dan khususnya trauma juga yang mereka alami.
Jika di Kota Mataram ini memang dampak gempa tidak begitu dirasakan, hanya beberapa bangunan.
Karena memang yang sejak gempa terjadi pada tanggal 5 Agustus 2018 ada di utara.
Begitu Pulau Lombok ini.
Dan di situlah gempa yang membuat masyarakat istilahnya rumah-rumah mereka hancur.
Kemudian juga aktivitas lumpuh yang terdampak paling parah ada di Lombok Utara.
Sementara di Kota Mataram ini sejak gempa tersebut terjadi memang ada sedikit goncangan.
Dan mereka juga merasa trauma begitu, sehingga di beberapa posko itu juga dibangun di beberapa lapangan.
Seperti misalnya di lapangan Rembiga yang saat ini saya berdiri.
Kemudian di lapangan Sangkareang.
Itu juga ada beberapa posko dan beberapa posko lagi juga didirikan.
Agar bisa mengakomodasi masyarakat yang terdampak gempa begitu.
Dan hal ini pun juga dilakukan dari berbagai macam relawan BNPB, Kementerian Sosial.
Yang bisa dikoordinir, yang bisa diamati begitu di lapangan.
Bahwa mereka juga mendirikan beberapa tenda selain untuk tempat tinggal.
Ada juga tenda yang disediakan sebagai masjid darurat.
Kemudian juga sebagai sekolah darurat.
Namun di Kota Mataram ini, Nisa, kegiatan ataupun juga proses belajar mengajar memang masih berlangsung.
Begitu ada beberapa sekolah yang bangunannya tidak terlalu hancur.
Begitu mereka memberikan istilahnya mereka tetap mengadakan kegiatan belajar mengajar.
Namun dengan merekayasa waktu belajar mereka.
Jadi jam pelajarannya dimajukan dan kepulangannya pun juga lebih dimajukan.
Agar mereka memiliki kesempatan untuk bisa kembali ke rumah begitu.
Namun di sekitar Lombok Utara.
Dan juga di sekitar daerah yang waktu itu gempa terjadi mengalami kerusakan yang cukup parah.
Kegiatan belajar mengajar juga dihentikan.
Karena kondisi bangunannya tidak memungkinkan lagi untuk diadakan kegiatan belajar mengajar.
Baik, terima kasih Raff Raff Kahfi yang melaporkan langsung dari Mataram, Nusa Tenggara Barat.